nih buat lo
Duit asli tuh, bukan duit monopoli.
Sudah diuji di ITB dan IPB.
Ada angin katakan padanya.
Sakit sekali ya.
Gak apa-apa gimana sih, tadi aku lihat papa kesakitan gitu tuh kan.
Iya, cuma agak pusing. Nggak ada yang serius.
Papa selalu bilang kan sama aku kalau kita sakit tuh gak boleh disepelein.
Yaudah, sekarang kita harus ke rumah sakit biar ketahuan papa kenapa ya.
Wulan, nggak usah.
Ini Papa cuma perlu istirahat sebentar.
Nanti pusingnya juga akan hilang.
Yaudah kalau gitu aku anterin papa ke kamar.
Kalau dalam 2 jam papa masih sakit kepala.
Kita harus ke rumah sakit.
Aku takut. Aku ngeliat papa kayak gini, aku jadi inget mama.
Papa harus sehat-sehat ya.
Papa harus sembuh pokoknya.
Nanti aku sama siapa?
Papa tidak akan ke mana-mana.
Papa akan terus sama kamu.
Akan hidup sampai 100 tahun lagi.
Nak ya.
Ngapain ke sini malam?
Malam. Malam.
Malam aku sendiri.
Gue mau ngajak kerjasama.
Kerja sama apaan?
Nih buat lo.
Sudah diuji di ITB dan IPB.
Ada angin katakan padanya.
Nggak, gue serius, gue serius.
Ih, sama siapa?
Mulut lu kayak susu beruang basi.
Lu bantuin gue bikinin puisi buat Sisi.
Nah, gue juga mau ngasih surprise.
Gue tuh kalau ngasih surprise tuh gak kayak orang-orang.
Diceplokin pakai telur, pakai tepung terigu, pakai daun bawang.
Ntar pala orang jadi martabak kan.
Gue mau ngasih puisi.
Nah, sama beberapa hari sebelum dia ulang tahun.
Gue mau ngasih kado setiap hari.
Nah, lu tanyain dia sukanya apa.
Udah siap-siap mau ke kantor gini sih?
Papa, Papa ini kan belum sehat.
Mendingan papa tuh istirahat aja di rumah.
Justru kalau papa di rumah terus, yang ada papa tambah sakit.
Lagi pula, Papa sudah baikan kok.
Papa sudah gak pusing lagi.
Papa berangkat duluan ya, sayang ya.
Pa, ini sarapannya dimakan dulu dong.
Nanti saja di kantor.
Papa harus berangkat sekarang, ada meeting penting.
Kamu ke sekolahnya hati-hati, jangan ngebut, oke?
Geter nih getarannya nih. Eh, beratan mana sama badan lu?
Ya lu mah main fisik.
Walaupun badan gede.
Insya Allah sama gede.
Lo yang ngasih ya.
Eh, lu tuh gak boleh grogi, kan lu yang mau PDKT.
Nah, biar lo bisa deketin Sisi, lo taruh itu di.
Untuk yang pertama lu dulu deh.
Nah, ini kan gue bisa mencontoh dari lu naruhnya gimana.
Ya ampun, tinggal lo taruh doang.
Lu nggak tega lu sama gue tuh, gemeteran gue.
Nah, gitu dong.
Itu ya yang Roman lagi ngapain di laci meja gue?
Kayaknya dia lagi nyimpen sesuatu deh.
Kebetulan tuh orangnya datang tuh.
Kok manggilnya Sukasih sih?
Boleh nanya sesuatu nggak?
Apa aja boleh, Roman.
Kesukaan lo apa ya?
Nih yang pertama cheesecake.
Abis itu rainbow cake.
terus apa lagi
Itu kesukaan gue banget.
dua belas pot ya
Oke, makasih ya.
lagi ada tuh
lagi ada juga
lagi ada roman
Oh iya, gue masih penasaran.
Tadi kan Yayang Roman ke sini, pasti dia naruh sesuatu.
Suatu hal yang kubenci, kubenci menanti.
Kalau boleh ku memilih, ku tak mau menunggu.
Tapi aku menantimu.
Aku menunggu jawabanmu, aku menanti dan menunggu.
Aku menanti dan menunggu saat di mana rasamu adalah rasaku.
Oh my God, Yayang Roman.